Kejuaraan Paragliding Trip of Indonesia seri ketiga 2017 memasuki hari terakhir pada Minggu 6 Agustus. Atlet pelatnas asal Jawa Timur Jafro Megawanto berhasil menjadi yang terbaik di kategori senior putra. Jafro yang baru saja mewakili Indonesia dalam seri kejuaraan dunia di Kanada.
Jafro mengalahkan Roni Pratama dengan nilai 13 dan Damar Ajis Prasidya dengan perolehan nilai 14. Alhamdulillah senang, ya sedikit gemeteran juga karena ini kan juga masuk mini kompetisi dari Pelatnas. Sementara itu kejutan terjadi di sektor putri. Tini Mariana Pratama
Jawa Tengah berhasil mengalahkan lawan-lawannya. Tini yang bukan atlet pelatnas berhasil mengalahkan para atlet pelatnas. Tini mendapatkan emas setelah mengumpulkan poin 76. Sementara itu atlet pelatnas yang sempat mendapatkan medali di seri

jangan lupa like share dan subscribe channel ini